Polisi menangkap pelaku pembunuhan seorang penjaga toko pakaian di Jalan Borobudur, Kabupaten Tangerang, Banten.
Beberapa saat setelah kejadian, warga sempat merekam upaya pelaku yang mencoba melarikan diri.
Pelaku berusaha kabur dengan mengendarai mobil minibus putih sambil mengacungkan senjata tajam.
Pelaku akhirnya ditangkap warga setelah mobil yang dikendarai pelaku menabrak motor bermuatan tabung gas 3 kg.
Ini adalah visual bagaimana warga ketika menangkap pelaku setelah kejadian pembunuhan.
laku berusaha kabur dengan mengendarai mobil minibus putih sambil mengacungkan senjata tabung gas tiga kg
Korban tengah mengepel lantai toko dan.
Pelaku masuk dengan menggunakan alas kaki yang kotor. Sempat terjadi.
Ada kata tai, ya, sehingga pelaku kembali menghampiri korban bertanya apa maksudnya.
Sehingga terjadi percocokan, kemudian cakar-cakaran, lalu pelaku menuju mobilnya mengambil sebuah samurai atau sebuah besi yang bentuknya samurai, kemudian langsung menusuk korban.
Ya, motifnya karena tersinggung dan sakit hati.